Ajun Inspektur Polisi 1 Dodon, polisi lalu lintas yang ditembak orang tidak dikenal di Jalan Tol Palikanci, Cirebon, Jawa Barat tiba di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur, Sabtu malam.
Korban akan menjalani sejumlah perawatan akibat luka tembak di bagian dada dan rahang.
Polantas yang ditembak orang tidak dikenal pada Jumat malam 24 Agustus 2018 lalu tiba dengan diangkut mobil ambulans dari Rumah Sakit Mitra Plumbon, Cirebon, Jawa Barat.
Luka tembak di dada dan rahang yang dideritanya membuat Aiptu Dodon membutuhkan perawatan medis yang intensif.
Bersama rekannya Aibtu Widi, Aibtu Dodon ditembak tiga pria tidak dikenal tak jauh dari gerbang tol Mertapada, Palikanci, Cirebon pada Jumat malam.
Kedua polantas ini disambut tembakan ketika hendak memeriksa tiga pelaku yang sedang duduk di pinggir jalan tol pada kilometer 200.
Akibatnya Aibtu Dodon menderita luka tembak di bagian dada dan rahang.
Sedangkan Aibtu Widi menderita luka tembak di bagian tangan.
Tiga pelaku penembakan terus dikejar oleh petugas kepolisian.
Polda Jawa Barat bahkan melibatkan Detasemen Khusus 88 anti teror untuk memburu para pelaku.